Elsa udah menuai karmanya. Andai aja tadi bukan Andin yang minta, gue nggak mau nolong mama.

Kamu pernah keguguran?
Pasti dia yang kirim.
Ini pasti balasan dia buat gue yang udah bikin hak adopsi dia lepas.
Waktu kita berobat di rumah sakit sejahtera.
Nama kamu sudah terdaftar di rumah sakit itu.
Jadi rupanya kamu pernah melakukan pembersihan rahim di situ.
Jadi itu semua masa lalu.
Sebelum kita nikah.
Jadi buat apa kamu marah-marah?
Kamu tahu apa yang penting?
Ini menyangkut satu nyawa ya.
Aku gak peduli dengan masa lalu kamu.
Tapi kamu sadar gak sih?
Kamu tuh udah bohongin aku.
Terlebih keluarga aku.
entah berapa lagi kerbohongan kamu
Entah berapa lagi kebohongan kamu.
Yang sudah kamu lakukan selama ini, Elsa?
Aku udah capek.
Tunggu, sayang.
Kamu jangan marah-marah kayak gini dong.
Itu kejadian udah lama.
Kita nggak usah bahas lagi.
Sekarang kamu jawab.
Kamu hamil anak siapa?
Buat apa kamu tahu?
Gak penting buat kamu.
Kan sudah aku bilang tadi.
Ini masa lalu aku.
Semua orang itu punya masa lalu.
Gak usah mengalihkan pembicaraan.
Kamu hamil anak siapa?
Masih gak mau jawab.
Aku udah muak dengan semua ini.
Nino, kamu tega mau ninggalin aku sama mama kamu di sini.
Ini semua karena Aldebaran.

Jangan dibawa ke kamar tamu, Mas.
Andin, Tante kenapa?
Ya.

semoga tante sarah gak kenapa kenapa
Kenapa mama tega sama Andin?
Andin itu baik sama mama meskipun mama udah sakitin dia.
Kamu kenapa kata
Shock aja kok, nggak ada luka yang serius. Yaudah kalau gitu mama tunggu.
Harusnya gue sama Andin sekarang lagi seneng ketemu Rena nih.
Malah jadi gini.
Mama Sarah sama Elsa, apa sih yang ada di dalam pikiran mereka?

Selamat malam, Pak.
Saya mau ngabarin kalau Pak Nino sudah membaca invoice itu.
Karena tadi Pak Nino dan Elsa sedang bertengkar mempermasalahkan invoice itu, Pak.
Saya sudah kirim rekamannya ke Bapak.
Terima kasih banyak ya, Ren.
Hari ini kamu berhasil.
Elsa udah menuai karmanya.
Andai aja tadi bukan Andin yang minta.
Pa?
Alhamdulillah ya Allah.
Terima kasih banyak ya Allah.
Mama udah bangun.
Sekarang mama lagi ada di rumahku sama Mas Al.
Tadi mama pingsan di jalan.
Tapi untungnya mama ngasih tahu lokasi mama ada di mana.
Sebentar ya, aku ambil teh dulu ya.